Dan untuk mengetahui informasi terkini terkait pencarian korban tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun.
Sudah ada rekan kami Agus Supratman di sana.
Ya, selamat pagi menjelang siang.
Agus, kita tahu bersama bahwa pencarian terus dilakukan.
Ada alat pendeteksi sonar yang kemudian diturunkan hari ini.
Ada perkembangan apa?
Ya, pagi ini alat yang sudah didatangkan dari TNI Angkatan Laut.
Yaitu multi beam side sonar.
Alat ini digunakan untuk memetakan benda-benda yang berada di bawah permukaan Danau Toba.
Terutama untuk memetakan kontur dari bagian dasar dari Danau Toba.
Terutama di lokasi yang dianggap sebagai titik tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun V.
Upaya awal adalah pemasangan alat dan kalibrasi.
Ini memang membutuhkan waktu yang lama, hampir 4 jam semenjak peralatan itu datang.
Diperkirakan setengah jam lagi.
Peralatan selesai dipasang dan akan dibawa menuju titik yang diduga menjadi tenggelamnya kapal.
Dengan berfungsinya alat ini yang akan mampu memetakan hingga kedalaman 600 meter di bawah permukaan danau.
Tim kemudian nanti akan melakukan penganalisaan dengan komputer sehingga berbentuk peta tiga dimensi.
Diharapkan bentuk dari kapal akan terbaca oleh sonar.
Sehingga memudahkan tim untuk melakukan upaya-upaya lanjutnya.
Selain di bawah air.
Pencarian di atas air juga dilakukan.
Kali ini diperluas menjadi 10 sampai 20 km dari Pelabuhan Tigaras.
Terutama masih berada di zona penemuan dua jenazah sebelumnya.
Yaitu di daerah Timur Tenggara maupun Selatan.
Ini menjadi upaya yang rutin dilakukan di atas permukaan.
Sehingga upaya ada dua, yaitu di atas permukaan dan di bawah permukaan air.
Kemudian hari ini juga.
Siang nanti akan datang helikopter milik Basarnas dan milik TNI.
Dua helikopter ini diharapkan dapat segera berfungsi untuk melakukan penyisiran ke zona-zona yang lebih luas lagi.
Sehingga upaya pencarian baik korban meninggal dunia atau mungkin korban selamat.
Serta barang-barang milik para korban yang berada di permukaan maupun di bawah laut akan segera ditemukan.
Agus, jika berbicara mengenai kasus ini tentunya tidak lepas dari penyelidikan KPK.
Dari kapal Sinar Bangun dan juga pihak otoritas Pelabuhan Tigaras sendiri.
Bagaimana dengan proses perkembangan penyidikan dari kedua pihak tersebut?
Ya, seperti apa yang dikatakan Kapolri yang datang kemarin.
Bahwa Polri akan melakukan penyidikan dan bahkan akan melanjutkan menjadi penetapan tersangka.
Karena dugaan kelalaian yang dilakukan oleh nahoda maupun anak buah kapal.
Serta pemilik kapal dan otoritas bandara atau sah bandar yang bertanggung jawab terhadap hilir mudik.
Maupun transport laju pergerakan transportasi air danau di kawasan itu.
Sehingga penyelidikan hari ini masih terus dilakukan karena memang.
Terutama nahoda, masih dalam keadaan yang belum pulih dari trauma.
Sehingga polisi melakukan tahapan pemeriksaan dan permintaan keterangan dari.
Nahoda ini dengan berhati-hati dan bertahap, sehingga terutama nanti akan dicocokkan dengan.
Keterangan para saksi mata, korban 18 korban selamat lainnya.
Dengan adanya konfirmasi ini maka kemudian tahapan selanjutnya adalah penetapan tersangka.
Yang akan segera diumumkan oleh pihak kepolisian, terutama di Polres Simalungun.
Baik, terima kasih Agus Supratman.
Selamat kembali memantau di daerah Simalungun, Sumatera Utara ya.
Tepatnya di lokasi kejadian.
Di Danau Toba.